nanti mau bersihin
Apa untung ada yang nangkep.
Mbak Michelle maaf ya sekali lagi ya.
Kita ke belakang dulu yuk.
Sejak kapan ya Nino di sini?
Dia denger semua yang gue obrolin sama Mbak Andin.
Apa benar yang Andin bilang?
Kalau dia sama sekali nggak pernah selingkuh.
Apa benar yang Andin bilang?
Kalau anak itu bukan anak.
Gak mungkin lah.
Kayak Mbak Andin itu anak kamu juga.
Kamu dengerin aku ya, sayang.
Mbak Andin gak mau ngakuin perbuatannya.
Karena dia marah.

teman teman nya al itu dateng ke tempat mua ulangnya

itu udah tau kalau mbak andin itu
Masih ngurusin soal kayak gini juga.
Kamu kan udah gak ada hubungan apa apa.
Masa mau kayak gini terus?
Apa benar yang Elsa katakan?
Aku harus tahu.
Aku harus tahu apa benar.
Anak itu bukan anak aku.
Masalah satu belum selesai.
Ini malah nambah lagi.
Kenapa satu persatu?
Masalah jadi nongol semua lagi sih?
Udah yuk, balik lagi ke kamar.
Semuanya sudah saya kerjakan, Pak.
Sesuai yang Bapak minta.
Terima kasih banyak ya.
Oh ya Pak, ada lagi yang saya bisa bantu?
Ren, Mama hari ini mau ngadain perayaan kecil-kecilan di rumah.
Masakannya ibu ini emang bener-bener ya.
Dari aromanya aja itu kayak.
Masakan Master Chef.
Udah pokoknya ini.
Yang rapi naruhnya.
Mumpung Kiki inget.
Kiki mau ngomong sesuatu sama ibu.
Ya itulah pokoknya, Bu.
Gini loh, Bu.
Nanti kalau bubuk sama Reina.
Misalnya nanti malam kalau ada hujan, angin, petir, badai.
Tolong Renanya tuh dikekepin, Bu.
Sampai lepas.
Kalau sampai Reina itu.
Delosep lagi di tengah-tengah.
Delesep lagi.
Kapan Bu Aladinnya jadi?
Saya ketiduran semalam.
Nah, masalahnya itu, Bu.
Nah, Kiki mohon dengan sangat.
Demi kelancaran dan kesuksesan.
Hadirnya Aladin ke dunia ini.
Kiki mohon kepada ibu.
Tolong, Bu, kekepin Reina.
Bagaimanapun caranya, Bu.
Biar dia nggak delusup-delusup lagi, Bu ya.
Rapi-rapiin tuh masih miring.
Tante, aku udah sampai di depan nih.
Ki, nanti kalau ayam panggangnya sudah matang di oven.
Kamu keluarin taruh di sini ya.
Atur yang rapi.
Michelle sudah datang.
Jus bersihin dulu.
Cus ambil pelan dulu.
Andin sama El kan baru menikah.
Masa punya anak segede gini sih?
Kamu tuh kepo banget ya.
Dia itu anak adopsinya Al.
Ngapain Al adopsi
Saya lagi mau bersihin.
Untung gak ada yang nangkep.
kita ke belakang dulu yuk
Permisi, Mbak Michelle.
Sakit nggak?
Kok ada nama Andin?
Ini apa?
Kok ada nama Andin?
Gak mungkin aku bilang ke Tante Rosa.
Kalau aku sama Angga lagi jalanin penyelidikan kasus pembunuhannya Roy.
Jangan sampai Michi bilang yang sebenarnya.
Gini Tante, saya lagi beres-beres rumah.
Tepatnya di gudang.
Terus saya nggak sengaja ketemu DVD-nya Roy.
Jadi saya ke sini mau kasih ke Al.
Isinya cerita soal Andin sama Roy dulu, Tante.
Tante boleh lihat. Tante kangen sekali sama Roy.
Tante boleh ya nonton lihat isinya.
tante aku mau ke rumah
Sebelumnya, Din.
Apa kamu pernah hamil dengan Roy?
Michi dan Angga selama ini mengira aku hamil sama Roy.
Apa Mas Al juga berpikir gitu?
Mungkin aku harus tanya soal ini sama Mas Al.
Aku gak mau ada kesalahpahaman dan kebohongan terus.
Papa harap kamu baik baik aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pa, maafin aku ya, aku lupa ngabarin Papa.
Aku baik-baik aja kok.
Papa senang kalau kamu baik baik aja.
Aku sudah mencabut gugatan cerai aku sama Mas Al.
Ya, aku harap ini adalah keputusan yang terbaik ya.
Untuk membahagiakan Rena.
Papa percaya, Nak.
Selama niat kamu baik, Allah pasti akan berkenan.
Amin, amin. Makasih ya, Pa.
Ya udah, kamu jaga kesehatan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.